Rani gak mau.
Kamu nggak punya pilihan lain, Nani.
Ibu akan siapin semuanya.
Bu Nani gak mau.
Gue gak jadi nikah sama tuh anak tukang aborsi. Dasar cewek.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pak Paijo, saya perhatikan akhir-akhir ini sering tinggal di masjid. Tidak baik, Pak Paijo.
Meninggalkan anak istri di rumah sendirian. Iya, Pak Ustadz. Saya juga sudah berniat untuk pulang.
Saya sudah kangen sama anak saya. Sebaiknya memang begitu, Pak Ijo.
Kasihan anak dan istri di rumah. Seandainya Pak Paijo ada masalah sama istri, cari jalan yang
Baik, insya Allah ada jalan yang baik, Pak Paijo. Iya. Insya Allah, Pak Ustadz. Insya Allah secepatnya saya
Akan pulang, insya Allah. Kurang ajar ya kamu, kurang ajar. Ibu tuh mati-matian cari uang buat kamu. Sekarang.
Iya, gugurin kandungan kamu. Enggak, Bu. Gugurin. Nani nggak akan.
Pernah menggugurkan kandungan ini, Bu. Jangan gila ya kamu ya, gugurin.
Aku
Aku
Tahu ibu apa di sini? Telan, si burut nanti ya. Si burut.
Kenapa kamu, nak? Nani? Nani? Bangun.
Pak.
Waduh, tolong Pak, tolong jangan dilihatin ya.
Bubar, bubar, bubar.